Daftar sekarang juga hanya di Vision Plus.
Anterin Laras pulang.
Nggak mau jalan aja?
Sambil ditemenin Kak Cimot gitu.
Maaf Kak Cimot, gak usah.
Laras lagi capek.
Gak mau jalan lagi aja.
Kita nggak jadi buka puasa bareng.
Mas Pur gak marah kan?
Buka puasa barengnya diganti hari ini.
Soalnya hari ini jatah aku kerja.
Mas Pur motornya rusak ya?
Jalannya pelan banget.
Nyak malah lupa nanya.
Gimana kemarin kue yang nyak kasih?
Kue apaan ya?
Kue yang dibawa si Udin ke rumah lu kemarin.
Kemarin Bang Udin gak ke rumah emputnya.
Kagak ke rumah lo.
Emang kurang ajar tuh anak.
tunggu dulu kakak udah ngapain
suara seperti burung

mbak siapa makasih api

Lu. Masa Allah, Pak Haji. Iya, lu tidur di mari. Lu kata warung gua hotel.
Di sini enak, Pak Haji. Adem. Lu nyengir aja, bantuin gua.
Makasih, Mas Pur. Sama-sama. Tika.
Kamu lagi sibuk nggak? Enggak. Kenapa emangnya, Mas? Gue boleh minta waktunya sebentar buat ngobrol di situ.
Nyak lu masih ngejodohin lu sama siapa namanya? Emput. Iya, Emput. Masih. Tapi saya sudah punya.
Gantinya. Iya. Lu jangan nyengir begitu. Siapa gantinya? Neng Tika. Tika. Lu mau?
Buruan, dia banyak yang mau. Siapa yang mau? Iya. Lu kenapa banting-banting lap gua? Maaf, Pak Haji.
Bang, dari tadi garuk-garuk kepala mulu, gatel. Kagak. Kutuan. Enak aja lu. Terus kenapa? Udah, Mot, tanya mulu.
Gue lagi banyak pikiran.
Pikiran apaan, Bang? Otak lu nggak bakalan nyampe. Kata siapa? Siapa tahu aja gue tahu.
Bang. Mot, ini khusus orang yang udah kawin. Bukannya kayak lo yang gak punya pacar, nggak dapet.
Tak mau? Biar lecek gini juga uang. Aku juga tak
Situ kan orang sini, Man. Orang sini, orang Betawi. Iya, situ orang Betawi.
Nah, situ mau pakai adat apa? Iya, Ndro, gua nggak tahu juga. Biasanya sih ikut perempuan, Man.
bukan mansion grand nasional ya nasional kan iif patricia menyebut lu kamu absorbervi tomat teda ya vone yang diam lama jauh jangan dari situ gak akan menyerah sama ap lu nada polar
Nasional ya nasional aja.
Nggak saklek gitulah.
Oh gitu ya, Ndro.
Ya udah atuh Jak, beliin apa aja gitu.
Di mana mana istri tuh bakalan seneng, Jak.
Kalau dibeliin barang sama suami. Jangan, Bang.
Laras aja nggak mau dibeliin kerudung.
Lagian lagu lo kayak pacarnya aja, jadian aja belum.
Maaf, Jak, saya terlalu bersemangat.
Maksud saya beliin aja tuh make up baru.
Apa aja, Jak?
Mau bedak kek, lipstick kek, daster kek.
Eh, daster bukan alat makeup.
Ibu baca komik juga?
Ya ndak toh, Gas.
Bapakmu ke mana?
Pergi ke mana?
Katanya sih ke rumahnya Pak Odi.
Pak Ode. Pak Ode ki sapa?
Pak Odi, bapaknya Om Tisna tukang ojek.
Apa yo? Kok tumben? Beneran tugas?
Duh, ngapain ya ke rumah Pak Odi?
Nggak apa-apa, coba ibu telepon bapakmu dulu.
Di situ harus nyiapin biaya resepsi, Man. Undangan, tenda, catering, terus.

Pak, tadi kata Bagas, Bapak ke rumahnya Pak Odi. Bener toh, Gas?
Di rumahnya Mas Deddy.
Lah kok kenapa? Sekarang bilangnya ada di rumahnya Mas Dedi.
Eh, sopo sing takut?
Iya, tak samperin beneran loh, Pak.
Nggak mau jalan aja?
Sambil ditemenin Kak Cimot gitu.
Maaf Kak Cimot, gak usah.
Laras lagi capek.
Neng Laras, gak mau jalan lagi aja.
Sambil Kacimot temenin.